Harus tanggung jawab sama anak yang ada dalam kandungan.
Sampai terjadi penyesalan seperti dulu lagi. Bapak nggak mau.

Kalau Om Baik ganggu hidup kamu. Tapi kalau memang kamu benar-benar anak Om Baik, Om Baik akan perjuangkan sampai.
Al, dia ternyata jemput Rena. Kalau dia tahu aku ke sini pasti dia marah. Aku lagi nggak ada.
Tenaga buat ribut sama dia. Lagi pula nanti kalau terjadi masalah dan Andin sampai nangis.
Aku nggak suka kalau Om Baik bikin Mama nangis. Kalau Om nangisin Mama, aku nggak mau ketemu sama Om.
Sayang, Om Baik minta maaf ya. Kemarin sudah bikin mamanya Rena nangis. Kita baikan ya.
Janji ya Om, jangan bikin mama aku nangis.
Kita baikan. Yeay.
Lagi pula aku udah janji dengan Rena untuk tidak bikin Andin nangis.
Lebih baik aku pergi dari sini.
Kok baik pergi? Ya udah ya.
Pas banget sih.
Papa, mama, oma, oma sampai di sini pas banget kamu keluar.
Mah, tadi ada om baik.
Tapi di mobil doang.
Iya bu, bener bu.
Kamu ingat pesan papa kan?
Rena nggak boleh pergi sama sembarang orang kalau papa sama mama nggak izin.
Elsa memang sudah tertangkap.
Tapi kenapa perasaan aku, hidup aku masih belum tenang?